Setelah pada Sabtu kemarin aksi protes warga Hong Kong diwarnai bentrok dengan aparat kepolisian.
Hari ini masa pro-demokrasi Hong Kong kembali berunjuk rasa di wilayah New Territories.
Tidak jauh dari Kowloon.
Di bawah hujan lebat, massa berbaris di lapangan olahraga Kwai Chung.
Untuk bersama-sama melangsungkan aksi protes di Taman Suen Wan di New Territories.
Sebelumnya pihak kepolisian Hongkong telah melarang aksi protes di sejumlah titik.
Namun pada Sabtu waktu setempat perwakilan massa mencapai kesepakatan dengan pihak keamanan.
Dan akhirnya mendapat izin untuk melanjutkan aksi protes di lokasi tersebut.
Aksi demonstrasi yang sudah berlangsung beberapa lama tidak dipungkiri mempengaruhi situasi di Hong Kong.
Lalu apa saja sektor yang terdampak? Untuk mengelaborasi lebih jauh terkait aksi demonstrasi di Hong Kong,
Sudah terhubung dengan Teuku Rezasyah, Akademisi Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran.
Selamat malam Pak Teguh.
Selamat malam CNN Indonesia.
Terima kasih, Pak Teguh.
Pak Teguh, bagaimana kemudian kita semua melihat atau Anda memiliki perspektif ke depannya aksi demo di Hong Kong ini belum juga berakhir sampai sekarang?
Betul. Dalam pandangan saya, yang terjadi saat ini adalah local clash of civilization inside China ya.
Jadi perbenturan peradaban di dalam negeri Cina yang belum mendapat perhatian bagi para teoritikus di dunia.
Karena kita melihat bahwa ternyata sejak Hong Kong kembali ke China tanggal 1 Juli 19.
Mereka memiliki akhirnya sebuah konstitusi kan.
Konstitusi yang mengatakan bahwa Hong Kong merupakan atau Hong Kong Special Administration itu merupakan bagian dari China.
Kemudian lembaga legislatif, eksekutif, yudikatif juga terpisah dari Cina.
Kemudian kalau terjadi appeal atau keberatan terhadap hukum, kalau selama ini diajukannya ke Inggris, tapi ini kali ke Hong Kong, bukannya ke China.
Jadi ini selanjutnya ada suatu hal yang menarik ya, bahwa dalam konstitusi Hong Kong tersebut dikatakan bahwa sosialisme Cina itu memang betul tidak dipraktekkan di Hong Kong saat ini.
Tapi akan dipraktekkan 50 tahun dari.

Ini menarik bahwa sekarang adalah babak pertama dari.
Dan babak keduanya akan terjadi setelah tahun 22 sampai tahun 45.
Ini menarik dan dampaknya sudah terlihat bahwa posisi Hongkong sudah mulai goyang saat ini.
Kalau kita perhatikan misalnya di dalam ekspor ya.
Ekspor Hongkong sudah turun.
Kemudian kita perhatikan juga dampak dari persaingan.
Amerika Serikat lawan China namanya trade war itu sudah berdampak.
Dan juga ini yang unik.
Sebenarnya China tidak boleh ikut campur dalam penentuan pejabat publik.
Tapi China sudah mulai ikut campur dalam penentuan.
Akibatnya clash of civilization ini terwujud bukan hanya antara pemerintah pusat dengan pemerintah Hong Kong,
Di mana dalam kondisi seperti ini pemerintah China memperkenankan banjirnya manusia dari mainland China ke Hong Kong.
Kemudian langsung terjadi benturan asimilasi.
Karena yang satu Hong Kong itu hidup lama di bawah sistem Inggris dan pada saat

Yang ingin diupayakan oleh pihak-pihak yang saat ini melakukan aspirasi mereka, ke mana kemudian ini akan berujung, Pak? Kelompok demokratis yang menyebut diri mereka tersebut antara

oke pak teku konsekuensi logis yang sudah kita lihat adalah dampak dampak yang tadi anda sebutkan
Mengulangi lagi hal itu karena berpotensi menggoyang posisi Hong Kong sebagai global financial center of the world. Sekarang posisi Hong Kong nomor 3 di bawah New York dan London, di atas Singapura dan Shanghai. Kalau hal ini berjalan terus, seperti kita lihat.
Sama-sama usahawan Amerika Serikat yang bergerak di industri 4.
Properti sudah meninggalkan Hong Kong. Dan Hong Kong saya pikir tidak mau.
Terjebak dalam sengketa ini terus menerus. Oke, baik.
Terima kasih Pak Teuku Rezasyah, Akademisi Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran.
Terima kasih untuk waktunya malam ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.